Ngapain kamu ada di sini?
Selamat siang, Bu.
Saya kerja di sini.
Sebagai cook helper.
Siapa yang masukin kamu kerja di sini?
Bukan, Pak Raka.
Saya kerja di sini gak ada hubungannya dengan Pak Raka.
Pasti dia yang masuk.
Mungkin Bening gak mau.
Anak-anak lain diperhatiin juga sama nenek aja.
Sayang.
Makanya Bening mulai jauhin aku.
Dan aku juga pengen.
Bisa sekolah kayak Bening.
Jadi rencananya Pak Vero kapan mau ngasih schematic design?
Dalam bentuk 3D hotel yang mau kita bangun, Pak.
Secepatnya akan saya kirim, Pak.
Saya dengar dari tim survei.
Pembangunan hotel baru kita akan terkendala.
Sepertinya Bu Ajeng tidak setuju, Pak.
Kalau panti asuhan itu digusur untuk pembangunan hotel baru kita.
Ya kalau itu.
Saya juga kurang tahu.
Sebentar, Pak Vero.
Ini aku dengar dari Vero.
Katanya mama nggak jadi gusur bangunan panti.
Yang mau dijadikan hotel baru kita.
Mama berubah pikiran.
Nanti kita bahas di hotel ya.
Sebentar lagi sampai.
Ya udah yuk kita bawa piringnya.
Aku salah apa sih, Bening?
Dari tadi kamu diemin aku mulu.
Aku gak mau temenan sama orang yang gak suka bareng bunda aku.
Yes, akhirnya kita berhasil bikin Aura dan Bening musuhan.
Iya betul. Biar tahu rasa mereka itu.
Udah, gak usah temenan lagi sama Bening.
Kalian bisa diem gak sih?
Iya Raka, Mama udah sampai kok.
Tapi Mama mau makan dulu.
Nanti Mama langsung ke ruangan kamu ya.
Raya, kamu lihat Chef Arya gak?
Penggantinya Chef Doni.
Aduh, kamu cepetan deh ke depan.
Soalnya ibu bos tuh paling gak suka kalau dilayanin sama waiters.
Biasanya chef yang langsung turun tangan.
Ayo kamu cepetan layanin dia.
Ibu bosnya yang itu ya, Nay?
Ngapain kamu ada di
selamat siang bu
selamat siang bu
Selamat siang, Bu.
Saya kerja di sini sebagai cook helper.
Siapa yang masukin kamu kerja di sini?
Bukan, Pak Raka.
Saya kerja di sini gak ada hubungannya dengan Pak Raka.
Pasti dia yang masukin kamu kerja di sini.
Saya justru baru tahu kalau Pak Raka pemilik hotel ini.
Saya minta kamu sekarang pergi dari sini.
Saya nggak mau kamu kerja di sini lagi.
Kalau kehadiran saya di sini mengganggu Ibu.
Hai, mau ke mana?
Kamu diusir ya sama mama?
Raka, udah biarin aja perempuan itu pergi.
Mama gak suka dia ada di sini.
Aku heran deh sama mama.
Apa sih yang udah Naya perbuat?
Sampai mama benci banget sama dia.
Mama gak suka aja sama perempuan itu.
Hanya karena gak suka aja.
Iya.
mama juga gak suka
Kenapa kamu masukin perempuan itu kerja di sini?
Aku akan jawab pertanyaan Mama.
Tapi sebelumnya, Ma.
Aku mau tanya balik ke mama.
Apa benar Mama yang batalin proyek pembangunan hotel baru kita?
Kenapa kamu masukin perempuan itu untuk kerja di sini?
Ya, karena emang aku pengen bantuin Naya, Ma.
Dan Naya sama sekali nggak tahu kalau aku yang mempekerjakan dia di hotel kita ini.
Jadi aku mohon sama mama, udah lama.
Jangan terus-terusan salahin dia.
Pokoknya sekarang Mama minta keluarkan dia dari sini.
Mama gak mau dia kerja di sini.
Mama gak akan pernah suka melihat dia.
Aku akan ikutin permintaan Mama.
Tapi dengan satu syarat.
Mama harus lanjutkan pembangunan hotel baru kita.
Gimana sama Bening, Aura, dan teman-temannya?
Pokoknya aku nggak boleh ngelanjutin proyek itu.
Mama tetap batalkan pembangunan hotel itu.
Kalau gitu Naya tetap kerja di sini.
Terserah kamu deh, Raka.
Sebenarnya ada apa sama Mama?
Kenapa tiba-tiba Mama ngebatalin proyek pembangunan hotel baru?
Padahal sebelumnya, Mama paling semangat sama proyek itu.
Lo jalan gak pakai mata ya?
Malah bengong, beresin.
Tahu jalannya licin.
Gak ada inisiatif banget.
Selamat siang semuanya.
Perkenalkan, saya Arya.
Saya ditugaskan untuk jadi.
Siap, Chef. Hei, kamu. Maaf.
Pak Raka.
Saya dan Mama sudah sepakat.
Kamu bisa tetap kerja di sini.
Bapak pemilik hotel ini.
Apa benar saya bisa kerja di sini itu karena referensi Bapak?
Baik, kalau gitu saya mengundurkan diri.
Saya mau kamu tetap kerja di sini.
Saya nggak mau terus-terusan ribut sama ibunya Bapak.